Pasca kudeta militer, situasi jalanan di kota terbesar Myanmar, Yangon, terlihat tenang.
Toko-toko, pusat perbelanjaan, dan pusat kegiatan masih tutup.
Tidak terlihat adanya aktivitas warga yang signifikan.
Sebaliknya, di salah satu jantung kegiatan warga di Yangon, yakni Chinatown,
Suasana keramaian terlihat seperti biasa.
Diakui salah satu warga, harga bahan pokok masih stabil dan daya beli masyarakat tidak berkurang. Well, you can see Chinatown people are selling, and on the morning, many people are coming out to buy some rice and oil. And in the small shops, the price of the rice of the oil and the oil increasing. But in the supermarkets, the price didn't have much change and still have many rice and oil to buy. So it's no worry to people's daily life.
Kudeta yang dilakukan oleh Angkatan Bersenjata Myanmar juga melahirkan sisi lain.
Viral di jagat maya sebuah video aerobik seorang wanita.
Sekilas video senam ini terlihat biasa.
Yang menggelitik adalah lagu yang digunakan. Ampun Bang Jago.
Lagu asal Indonesia berjudul Ampun Bang Jago digunakan untuk senam.
Sekaligus memperlihatkan situasi jalan utama kota Naypyidaw.
Di mana kudeta militer diduga sedang berlangsung di belakang si wanita.
Sontak video ini mengundang reaksi beragam dari warganet.
Bahkan sampai dengan saat ini sudah dicuitkan lebih dari 6.000.
Kali. Pasca kudeta militer.
Dan penahanan pemimpin de facto Aung San Suu Kyi.
Pemerintah Myanmar saat ini juga menyerukan keadaan darurat negara selama 1 tahun ke depan.